Wakil Ketua MPR Hidayat Nur Wahid membuka kemungkinan usulan penambahan pimpinan.
Kursi MPR akan terrealisasi.
MPR terbuka atas wacana ini.
Hidayat menjelaskan wacana perubahan pimpinan MPR masih menjadi pembahasan di tingkat pimpinan dan fraksi.
Politikus PKS ini mengakui masih ada pro dan kontra dalam pembahasan usulan.
Meski sebagian telah menyatakan persetujuannya.
Beberapa fraksi masih berbeda pandangan.
Hidayat menegaskan harus ada kesepakatan di seluruh fraksi untuk menindaklanjuti usulan ini.
Keputusan akan difinalkan dalam rapat paripurna yang akan digelar akhir Agustus mendatang.
Saya kira tidak secara definitif dibahas begitu.
Tapi bahwa kemudian ada masukan-masukan, ada sekian banyak wacana, ya biasa gitu.
Dinamikanya gimana sih, Pak?
Kemarin di rapat itu yang membahas soal 10 pimpinan MPR itu gimana dinamikanya?
Ya, tentu yang harus menyampaikan bukan saya.
Ya, harusnya yang menyampaikan adalah pihak sekalian MPR atau pihak.
Atau gini aja, ini kan masih dinamika belum selesai.
Jadi biarlah dia menjadi bagian dari yang akan nanti dibahas di tingkat paripurna di tingkat finalnya.
Pada saat rapat gabungan pimpinan MPR dengan fraksi-fraksi MPR.
Yang akan diselenggarakan insya Allah di akhir Agustus ini.
Biasalah, ada pro dan kontra itu hal yang sangat biasa ya.
Demokrasi memberi ruang untuk berbeda pendapat.
Dan untuk itulah karenanya ada rapat gitu ya.
Tapi secara prinsip saya mengatakan bahwa forum semalam belumlah merupakan forum pengambilan keputusan.
Pengambilan keputusannya nanti akan diambil pada waktu rapat gabungan pimpinan MPR dengan pimpinan fraksi dan kelompok anggota MPR.
Partai Nasdem akan segera menentukan siapa calon pimpinan DPR periode mendatang.
Ada beberapa calon yang siap diajukan oleh Nasdem.
Anggota Dewan Pakar Partai Nasdem, Teuku Taufikul Hadi mengatakan,
Partainya telah memiliki nama-nama yang akan diajukan menjadi pimpinan DPR.
Meski belum ada yang final, ada tiga nama yang muncul dan menjadi calon kuat.
Mereka adalah Sekjen.
pak r g plate
G. Plate, Ahmad Ali, dan Rahmat Gobel.
Menurutnya nama-nama ini memiliki kapasitas dan kapabilitas menjadi pimpinan DPR karena telah lama aktif di partai.
Dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 tentang MPR, DPR, DPRD, dan DPD.
Pimpinan DPR dipilih berdasarkan urutan pemilu.
Hasil pemilu 2019 menyatakan Nasdem menduduki peringkat kelima sehingga berhak mendapat satu kursi pimpinan DPR.
Saya di dalam minggu-minggu ini.
Atau minggu depan.
Calon-calonnya Pak, ada berapa? Sudah Ada berapa? Siapa aja?
Kan banyak kalau di Nasdem.
Misalnya ada Pak Ahmad Ali.
Ada Pak Johnny Plate.
Ada Ibu Reri.
Ada Pak Gobel.
Kemudian ada sejumlah kader-kader lain yang sekarang menurut saya cukup banyak.
Dan menurut saya mereka sangat baik di dalam tugas-tugas mereka selama itu.
Semua itulah menjadi kepercayaan Partai Nasdem.
Partai Koalisi Joko Widodo mengisyaratkan akan setuju dengan usulan penambahan kursi pimpinan MPR.
Pemantau Parlemen Sebastian Salang melihat ide penambahan kursi untuk pimpinan MPR.
Hanya sekedar bagi-bagi kursi, bukan untuk memperbaiki kinerja.
Partai Koalisi Joko Widodo mengisyaratkan akan membuka peluang setuju dengan usulan penambahan kursi pimpinan MPR.
Namun, perubahan jumlah pimpinan MPR harus disepakati melalui revisi UU MD3.
Menurut Arsul, penambahan pimpinan MPR harus melalui revisi UU MD3 yang segera dibawa ke Baleg.
Sekjen P3 Arsul Sani menegaskan tidak masalah jika ada partai yang menolak revisi UU MD3 untuk menambahkan kursi pimpinan.
kalau dari sisi kik sendiri itu memang belum memilih apakah delapan atau sepuluh jadi dua duanya masih mengerucut
KIK sendiri itu memang belum memilih apakah 8 atau 10, jadi dua-duanya masih mengerucut.
Karena kan mungkin teman-teman di KIK kan melihat ini jangan-jangan kita mau 10 tapi ada juga fraksi yang nggak mau karena misalnya ingin.
Lebih populer di mata publik mengatakan ini bagi-bagi jabat paksa juga kalau nggak mau dapat pimpinan MPR.
Kemudian segala sesuatunya itu lancar dan bisa on time terbentuk ya kepemimpinan MPR-nya.
Karena kan harus ada pimpinan MPR per tanggal 20 Oktober, nanti siapa yang mau memimpin pelantikan presiden.
Sementara Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengatakan anggaran untuk alokasi penambahan pimpinan MPR tidak akan bertambah.

Menurut Fadli, jika seluruh fraksi telah sepakat untuk menambah kursi pimpinan MPR,
Maka revisi UUMD 3 hanya akan merubah pasal yang berkaitan dengan posisi tersebut.
Fadli menegaskan partainya setuju saja jika kursi pimpinan MPR bertambah.
Menurut Fadli, penambahan kursi pimpinan MPR dan revisi UU MD3 tidak sekedar bagi-bagi jabatan.
Namun untuk lebih mengoptimalkan kinerja MPR.
Soal penambahan anggaran, menurut Fadli itu akan disesuaikan dengan anggaran yang sudah ada.
Ya, kalau ini menjadi sebuah konsensus ya, kemufakatan dari musyawarah yang terjadi.
Atau komunikasi politik yang terjadi, saya kira ini bagus-bagus saja.
Ini saya kira juga bagian dari upaya terus kita melakukan perubahan ya.
Apalagi MPR kan bukan institusi badan yang terlalu political practice ya.
Nanti teman-teman.
Tentu akan punya batasan-batasan sejauh mana melakukan perubahan-perubahan itu.
Dan itu saya kira bagian dari dinamika politik kan.
Di sisi lain, pemantau parlemen Sebastian Salang melihat ide penambahan kursi bagi pimpinan MPR.
Hanyalah sekedar bagi-bagi kursi semata, bukan untuk memperbaiki kinerja.
Sebastian Salang meminta para elit politik agar tidak melakukan perubahan Undang-Undang MD3.
Di awal masa jabatan untuk menghilangkan kesan hanya demi kepentingan politik.
Liputan CNN Indonesia. Rencana penambahan kursi pimpinan MPR menjadi 10 menimbulkan pro dan kontra. Masih ada suasana itu tadi juga disampaikan oleh Hidayat Nur Wahid di tengah kedesakan amandemen konstitusi, penambahan pimpinan dinilai sebagai urgensi. Namun ada juga yang melihat ini hanya akal-akalan bagi-bagi kuasa. Masihkah MPR berdiri sebagai rumah kebangsaan, menempatkan kepentingan rakyat di atas kepentingan
Kelompok. Kita bahas malam ini, kita konfirmasi bersama beberapa narasumber.
Ada Bang Habibur Rahman, Ketua DPP Partai Gerindra.
Bang Habib, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Mbak Irma Caniago, Ketua DPP Partai Nasdem.
Mbak Irma, terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bung Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani Indonesia.
Bung Ray, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Bang Habib, termasuk kalau tadi Bang Fadlizon kan mengatakan udah sepakat.
Tidak ada masalah, tidak akan mengganggu konstelasi apa pun gitu kan.
Tapi dasarnya kemudian.
Ada wacana untuk penambahan ini kalau dari Gerindra apa sih?
Jadi kalau dihukum ya, setiap produk perundang-undangan terbaik itu adalah yang memberikan manfaat terbesar pada lebih besar orang.
Itu Jeremy Bentham, filsuf hukum mengatakan.
Itu diadopsi di undang-undang pembentukan peraturan perundang-undangan ya.
Pasal 5 soal kedayagunaan, kehasilgunaan.
Jadi kita yang saya sudah baca ya.
Di Undang-Undang 2 tahun 2018 justru yang pasal 421 kalau nggak salah ya, huruf B tersebut.
Yang kembali ke.
Itu menurut saya yang bermasalah.
Kok ada ya undang-undang mengatur hal yang sama.
Ini kan komposisinya DPR, MPR kurang lebih sama.
Tetapi diatur secara berbeda.
Periode yang kemarin, yang saya tangkap spiritnya kan rekonsiliasi.
Ketika nambah wakil ketua MPR di tahun dua ribu.
Dari 14 menjadi 17.
Itu hanya berlaku di periode yang sekarang ini.
Begitu 2019 kembali ke 14.
Nah, itu yang menurut saya justru yang bermasalah ini undang undang yang saat ini berlaku.
Nah, sehingga apa namanya, dan saya baru ketemu itu satu undang-undang.
Mengatur dua hal yang berbeda dalam satu batang tubuh.
Yang satu berlaku periode sekian, yang satu berlaku periode sekian.
Padahal apa namanya, komposisinya kurang lebih sama.
Sekarang kemarin 9 fraksi satu kelompok anggota, sekarang 8 fraksi satu kelompok anggota MPR.
Dalam konteks politik terkini, kita melihat bahwa kita ini memerlukan rekonsiliasi.

Kayak mimpi kita dapat masalah sedemikian besar.
Menurut saya ya kan, kita sudah tidak ada waktu lagi berkubu-kubuan.
Apalagi nanti misalnya salah satunya kubu, oh ini paket pimpinan DPR, MPR ini paket MPR ini.
Nggak ada waktu lagi. Kita bersama-sama ya kan merumuskan bagaimana menyelesaikan persoalan-persoalan kebangsaan. Ya kan.
Dan ini harus segera jalan.
Dan bersama-sama itu harus mendapatkan posisi.
Menurut saya yang paling pas ya itu.
Paket A, paket B dan lain sebagainya. Kalau
Kalau mengacu ke
Partai Gerindra, mohon maaf Mbak, nyuwun sewu.
Partai Gerindra ini kursi ketiga.
Sebetulnya kita ini pasti seksi sekali.
Akan diinginkan oleh paket mana pun.
Yang berpeluang mengambil.
Kursi pimpinan ketua gitu loh.
Tapi kita tanggalkan semua.
Ya kan kepentingan kelompok, kepentingan partai saja.
Kita ini setahun kita.
Berkompetisi ya Mbak Irma ya.
Tiap hari ribut sana sini.
Sekarang ini kita harus running cepat.
Harus jalan cepat selesaikan soal soal kebangsaan.
Sehingga itu dibutuhkan.
Dalam konteks kemanfaatan ya.
Dengan jumlah yang lebih banyak ini.
Memberikan kemanfaatan bagi rakyat.
Bagi rakyat loh, bukan.
Bukan sekedar bagi partai politik ya.
Bagi rakyat yang lebih besar.
Mbak Irma, bagaimana dengan Nasdem?
Saya baru dengar tadi.
Kalau ada kesepakatan di antara.
Semua partai politik.
Pada saat pertemuan tadi ya? Iya.
Menerima penambahan tersebut.
Tapi saya perlu menggarisbawahi.
Tidak ingin pembagian.
Kursi ini kemudian.
Yang justru kemudian nggak juga menyelesaikan.
Kalau sekarang yang dilihatnya akhirnya seperti itu, Mbak Irma.
Bicara seperti itu kok.
Kemarin aja baru tadi baru bicara sama saya juga.
Sebagian besar saya juga baru kaget. Ya.
Masyarakat bilang gini, Nasdem jangan ya ikut-ikutan.
Menyetujui 10 kursi gitu loh.
Maka kemudian saya ingin sampaikan begini.
Dengan penambahan 10 ini.
Tentu akan ada lagi tambahan.
Ada tambahan biaya.
Anggaran dan lain sebagainya.
Sementara kita tahu bahwa anggaran kita sempit.
Nah, pertanggungjawaban moral kita kepada rakyat juga seperti apa?
Kalau nanti ke depan.
Ya, lembaga ini juga tidak bermanfaat juga.
Demi runningnya kerja.
Kerja politik, konsolidasi dan lain sebagainya.
Kalau ternyata ke depan masih cakar-cakaran.
Seperti kita lihat sekarang ribut dua.
Yang tadinya kawan menjadi lawan.
Yang tadinya lawan menjadi kawan.
Apakah kemudian masyarakat bisa percaya?
Dengan apa yang disampaikan Habib tadi.
Untuk bisa menjawab itu.
Kita harus betul betul menunjukkan kinerja kita.
Kepada rakyat besok.
Artinya tetap ada penambahan itu atau tidak?
Kalau menurut Anda?
Kalau posisi Nasdem ketika rapat tadi siang.
Seperti apa sih sebenarnya?
Kami setuju dengan catatan.
Setuju dengan catatan.
Kinerjanya harus jelas.
Pimpinan juga harus jelas untuk.
Untuk kemaslahatan rakyat.
Bukan kemudian juga untuk bagi bagi kursi.
Bung Ray, kalau misalnya Anda yang melihat sekarang.
Bang Habib dan juga Mbak Irma.
Memuaskan, cukup bisa diterima.
Sebagai orang yang juga termasuk Anda.
Termasuk beberapa kali menyampaikan.
Agak ada suara agak kurang sepakat.
Karena kesannya untuk apa gitu.
Memang tidak sepakat, oke.
Pertama karena tidak ada alasan prinsipil kan.
Supaya MPR itu dengan 10 pimpinan.
sebetulnya menurut saya bukan sepuluh pimpinan
Tapi sesuai dengan praksi yang ada di DPR.
Jadi misalnya kalau pemilu pasca 2024 itu.
Fraksinya cuma ada enam.
Berarti kursi pimpinan itu enam. Gitu.
Dari mana 10 fraksinya cuma 6 di DPR kan misalnya.
Jadi kalau ada 8 ya 8.
Jadi asumsinya itu bukan 10-nya.
sepuluh nya itu karena merujuk
Hasil pemilu tahun 2019 ini.
jadi kalau dua ribu dua puluh empat
Berarti kursi pimpinan dari DPR itu cuma 8.
Begitulah kira-kira itu.
Jadi teks bahasanya itu adalah.
Kursi pimpinan MPR adalah.
Sesuai dengan jumlah fraksi di DPR. Kelompok anggota.
Ditambah dengan kelompok anggota DPD.
Sekarang jadi 11 kan.
Kalau nanti 8 jadi 9.
Nah, kan oleh karena itu ya.
Dasarnya apa? Nggak jauh.
Kepentingannya apa? Nggak jelas juga.
Kalau tadi misalnya mengatakan demi harmoni.
Kalau harmoni itu kan sebetulnya lebih tepat disebutkan di DPR.
Bukan di MPR-nya.
Karena di MPR itu sebetulnya.
Lebih tepat dilihat.
Meskipun pada akhirnya kan yang berbicara adalah anggota anggota.
Tapi ini kan perwakilan dari dua lembaga.
Jadi satu lembaga yang disebut dengan DPR.
satu lembaga yang disebut dengan mpr

Itu yang sering kali kita sebagai joint section itu kan.
Nah, oleh karena itulah kemudian.
Semua pandangan pandangan DPR.
Diwakili oleh satu orang.
Kira-kira gitu ya.
Semua pandangan pandangan DPD diwakili oleh satu orang juga.
Nah, diselesaikan dulu di rumah DPR-nya.
Apa masalah mereka.
Itu yang dibawa nanti di dalam rapat paripurna MPR.
Kira-kira gitu tuh.
Nah, oleh karena itu kalau misalnya mau menciptakan sebuah harmoni.
Bukan di MPR-nya.
Karena itu berhubungan dengan orang orang DPR.
Apa ya karena itu berhubungan dengan orang DPR.
Dpr-nya, ciptakan di DPR-nya.
Oleh karena itu mungkin lebih tepat bukan 10 pimpinan.
Nah, siapa aja itu? Ya sesuai dengan fraksi masing-masing.
Jadi setiap fraksi mengirimkan satu unsur pimpinan.
Kalau misalnya alasannya harmoni gitu. Kalau alasannya harmoni.
Kalau alasannya kinerja MPR.
Tantangan ke depan misalnya soal kebangsaan dan segala macam.
Menurut saya kalau berpikir bahwa.
Kemudian MPR itu mendesain.
Lebih jauh lagi tuh perdebatannya.
Tapi memberi kewenangan yang lebih cukup kepada MPR.
Nah, itu nanti tuduhannya soal.
MPR nanti harus buat GBHN.
Lebih jauh dari itu kemudian nanti akan berbicara.
Kita kembalikan kembali deh status MPR itu.
Sebagai lembaga tertinggi negara.
Jadi bukan seperti sekarang kan.
Sebagai lembaga dengan kewenangan tertinggi.
Nanti akan menjadi lembaga tertinggi negara.
Jadi presiden itu akan jadi mandataris.
MPR. Hanya orang yang mengerjakan.
Mandat yang diberikan oleh MPR.
Nah, kalau itu cara berpikirnya.
Karena mereka representasi.
Dari apa yang disebut dengan representasi.
Kelompok publik atau masyarakat pemilih.
Dalam melalui praksi itu gitu.
Tapi kalau dalam pengertian yang sekarang.
Kita melihat bahwa MPR itu.
Semi bikameral, tidak bikameral banget gitu.
Karena kan DPD ini kewenangannya begitu gitu.
Semuanya nggak connect menurut saya.
Nggak connected misalnya harmoni, ya harmoni itu.
Kan yang berdebat di DPR bukan di MPR.
Misalnya begitu tuh. Yang kedua misalnya kalau.
Soal apa lagi alasannya tadi itu.
Soal ya itu kalau kita mau mengatakan.
Misalnya kinerjanya supaya meningkat.
Lah, kita baca aja aturannya.
Dpr itu karena lembaganya bukan lembaga tertinggi.
Hanya punya kewenangan tertinggi.
Dia tidak eksekutorial.
Jadi kewenangannya cuma satu.
Presiden mau di impeach apa enggak.
Kan diimpet dari DPR dulu.
Kan kira kira gitu ya.
Nah, justru MPR itu jadi penting.
Bukan karena selesainya di DPR.
Karena masih ada lembaga lain yang bernama DPD.
Yang dimintai keterangan, dimintai pendapat.
Apakah presiden ini melanggar konstitusi atau tidak. Misalnya.
Oke, Mbak Irma sudah mau menyambung.
Tapi nanti setelah jeda ya. Kita jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Bagaimanapun juga isu penambahan atau wacana penambahan kursi di MPR ini kemudian muncul nih.
Saya lihat memang ada udang di balik batu. Ya, maka Nasdem tidak setuju dengan amandemen terbatas.
Kalau mau amandemen, seluruhnya di amandemen.
Kembali ke Undang-Undang 45 malah lebih bagus.
Kita nggak mau undang-undang di amandemen terbatas.
Karena itu pasti ada sesuatu yang sedang dilakukan.
Nah, saya juga, saya ini sama-sama mantan aktivis ya.
Dengan Bang Rey juga.
Saya ingin iya, kita juga bertiga aktivis semua.
Jadi begini loh, jangan undang-undang MD3 itu menjadi alat.
Bukan, setiap kali ada penguasa baru.
Maka kemudian Undang-Undang RW 3 direvisi.
Sesuai dengan kebutuhan si penguasa yang baru ini.
Terus itu dilakukan.
Nah, kalau itu terus terusan dilakukan.
Maka kemudian yang dipertanyakan oleh masyarakat apa?
Sebenarnya untuk apa ada kontestasi politik?
Untuk apa ada pilpres?
Nggak ada gunanya juga kan?
Toh nanti juga bagi-bagi kursi lagi.
Bagi-bagi jabatan lagi untuk apa?
Jadi maka kemudian Nasdem tidak setuju dengan amandemen terbatas.
Kami tetap pada keputusan amandemen secara keseluruhan.
Kalau memang mau diamandemen.
Kalau tidak, kami tidak setuju.
Anda lihat itu juga kuat sekali kemudian hubungannya dengan apa yang kita bahas hari ini ya? Berarti.
Jadi pertamanya penolakannya di sana, artinya apakah bisa.
Kami simpulkan bahwa juga ada penolakan terhadap penambahan kursi ini?
Seperti yang saya bilang tadi bahwa Nasdem belum loh, belum setuju loh ya.
Kami masih memberikan catatan catatan.
Masih memberikan catatan.
Karena ini kan belum putus.
Kalau tujuannya hanya sekedar bagi-bagi jabatan, ya tentu kita nggak akan setuju.
Jadi harmoni itu juga bukan sekadar hanya untuk harmoni yang saya sampaikan.
Bukan sekedar romantisme, tapi dikaitkan juga dengan kinerja.
Di mana pun institusi apa pun ya, kalau kita kebanyakan ribut.
Misalnya memperebutkan apa namanya posisi tertentu, pasti kinerja berpengaruh.
Artinya kinerja MPR yang kemarin berpengaruh juga karena kan ributnya lama nih. Makanya.
Jadi ini bukan soal romantisme saja gitu.
Kita benar-benar pengen ya kan, satu ini segera kita bisa berjalan bersama.
Menyelesaikan masalah-masalah kebangsaan.
Dan jangan ada yang lose face.
nah itu juga
Namanya Pak Prabowo itu orang yang selalu ingin merangkul.
Tidak sekedar mengedepankan kepentingan Partai Gerindra saja.
Oh, Gerindra nomor 3 kursi terbanyak, nomor 2 suara terbanyak.
Pasti sih seksi sekali diambil.
Kalau ada dua paket, misalnya paket A, paket B, tinggal kita pilih gitu kan ya.
Tapi kan nggak begitu.
Kita melepaskan semua atribut kepentingan kami, golongan kami.
Untuk sesuatu yang lebih baik.
untuk sesuatu yang lebih baik
Jadi saya pikir tolonglah ya saat ini kita juga jangan terlalu.
Terus berprasangka negatif dengan yang namanya parlemen.
Memang di situ orang-orang politik semua ya kan.
Tapi nggak melulu soal kepentingan politik kelompok kok.
Ini semua kita punya kesadaran.
Ini ada hal-hal besar yang memerlukan respon cepat kita.
MPR ya kan, jangan hanya dipandang sebagai institusi yang apa namanya.
Kewenangannya terbatas soal impeachment atau apa lain sebagainya.
Enggak seperti itu.
Tetap aja kaitannya MPR itu representasi partai politik.
Orangnya bahkan sebagian besar sama dengan DPR.
Nggak bisa dipisahkan.
Hanya nambah apa namanya DPD.
Jadi ya udahlah menurut saya.
Kita toh nggak ada yang rugi gitu loh.
Atau lebih banyak lagi wakil ketua.
Nggak ada yang rugi.
Kalau dihitung anggaran ya sekalian aja.
Hanya satu wakil ketua gitu kan.
Tapi kan nggak begitu.
Kita ini kan tidak sedang berdagang gitu kan ya.
Hitung-hitungan berapa rupiah gitu kan.
Tapi dalam konteks kualitasnya seperti apa.
Worth it nggak dengan penambahan sekian, penambahan anggaran sekian.
Tapi menghilangkan berapa apa namanya, berapa pertengkaran ya.
Berapa segmen pertengkaran.
Anggaran itu kan kemudian tidak bisa diukur dan tidak bisa dilihat oleh rakyat begitu.
Jadi saya ingin garis bawahi ya. Ada.
Jadi artinya kalau nggak dibagi 10 bertengkar.
Iya dong tadi.
Seperti Habib bilang.
Bisa jadi begitu.
Kalau nggak dibagi 10 bertengkar.
Artinya menurut saya.
Itu kan kenyataan, Mbak.
Artinya komitmen kebangsaannya nggak ada.
Pragmatisme.
Yang dikedepankan ini sebenarnya.
Buruk muka cermin dibanting lagi nih parlemen.
Nah, maka saya bilang sekali lagi tadi dari Nasdem.
Kami tidak setuju.
Kalau hanya untuk bagi-bagi kursi.
Karena faktanya seperti itu.
Bahwa pragmatisme itu ternyata yang menjadi alasan untuk bagi-bagi kursi.
Kalau nggak ada 10 kursi, kita ribut nih.
Tapi kalau ada 10 kursi kita akan sama-sama guyup.
Nah, itu yang nggak boleh tersampaikan ke publik.
Saya ini anggota parlemen sampai hari ini.
Dan saya nggak ingin parlemen ini terus menerus di downgrade.
Hanya karena hal hal yang seperti ini.
Kita harus perbaiki, Bib, sama-sama parlemen ini.
Tapi saya pikir kita juga nggak bisa munafik ya.
Nggak bisa munafik mengabaikan hal-hal tersebut.
Dalam konteks kita merangkul ya.
Orang yang masih tendensinya, oh saya harus jadi ketua nih.
Oh, saya harus jadi wakil ketua.
Kenapa nggak kita rangkul dulu?
Tapi ada yang lebih panjang, yang lebih besar, ya kan ya, bisa kita capai juga.
Daripada ya kan ribut beneran, berlarut-larut beneran.
Kan kita nggak bisa juga paksakan, Pak, merubah mindset orang.
Oke, tapi begini.
Yang menarik kalau misalnya ingin merangkul gitu kan.
Bagaimanapun dengan politisi ini kemudian, Bung Rey.
Kita tahu kan tidak ada yang abadi.
iya yang jelas
Satu obstacle kan selesai gitu.
Satu obstacle selesai, tapi kemudian.
Lagi soal siapa pimpinannya.
Ya, tapi nggak sebesar itu.
Siapa yang nomor satu, siapa yang nomor dua.
Kan DPR itu juga masalahnya begitu kan.
Masalahnya siapa yang jadi pimpinan DPR-nya kan.
Kalau misalnya begini sekarang.
Katakanlah misalnya begini.
Karena sepertinya dari seluruh partai kalau misalnya suaranya sepertinya mirip-mirip.
Sebagian besar sepertinya setuju dengan penambahan ini.
Itu kemudian akan ribut lagi.
Ribut lagi tuh.
Apakah dibuat polanya seperti DPR?
Bahwa semua partai yang memiliki kursi terbanyak otomatis menjadi ketua DPR dan MPR.
Pasti mereka nggak mau juga kan.
Pasti ribut lagi ya.
Kayak DPR dong kalau begitu.
Ngapain juga kalau begitu kita 10.
Aja kan ke DPR juga.
Kalau misalnya dikatakan soal kinerja, tantangan segala macam.
Kalau yang sekarang kinerjanya bagaimana?
Kalau misalnya melihat tanggung jawab dan segala macamnya.
Kinerja ini kan tergantung pada kewenangan mereka kan.
Sekarang bagaimana mengevaluasi MPR?
Karena orang nggak ngekoalisi MPR.
Untuk apa ya?
Karena memang kewenangannya cuma itu.
Ya, kalaupun mereka mau rapat, rapat sekali setahun.
Nggak ada agendanya.
Misalnya gitu ya.
Terus ya karena amanah undang undang aja harus rapat sekali setahun.
Jadi rapat aja kan.
Maka kadang-kadang dibuat agenda.
Mendengarkan pidato presiden, ya kan.
Tidak untuk dinilai.
Karena yang menilai itu bukan MPR.
Yang menilai itulah DPR.
Hanya mendengarkan pidato presiden.
Oleh karena itu juga presiden juga berpidato.
Bukan pidato tentang apa yang mau lakukan.
Biasanya di MPR itu.
Tapi pidato-pidato yang bernada kebangsaan.
Arah bangsa ini, tujuan bangsa ini.
Makanya kemudian kewenangannya akan mau ditambah.
Kalau kita mau pakai aturan ini.
Jangan disepelekan hanya persoalan untuk mendudukan 10 orang.
Mesti akan merembet ke sana kemari.
Termasuk misalnya tata cara.
Mengatur siapa pimpinan.
Tata cara bersidang.
Termasuk soal kewenangan.
Apa sih ngapain 10 orang di MPR itu?
Termasuk juga nanti soal dpd.
Masa 1 berbanding 10?
Di mana kemusyawaratannya?
Kan kira-kira gitu lah.
Unsur musyawarah gimana?
Setiap pengambilan keputusan.
Mesti DPR yang goal.
Kalau begitu ngapain lagi pakai DPD di situ?
Toh pada ujung ujungnya mereka nggak akan bisa membuat sesuatu.
Misalnya kan begitu tuh.
Oleh karena itulah kemudian saya tidak melihat ada manfaat yang signifikan.
kecuali seperti yang disebutkan oleh bung habib tadi
Demi mencegah terjadinya gontok gontokan.
Kalau gontok-gontokan itu sekapan waktu juga bisa.
Soal unsur Sekalipun sudah dibagi 10 misalnya? Ya.
Nanti juga bertengkar soal kelengkapan MPR nya.
Karena bertengkar di DPR itu.
Sudahlah, memang itu natur mereka gitu ya.
Itu tujuan mereka.
Kan DPR itu dibuat dalam konteks dua ribu.
Pertama adalah menampung aspirasi rakyat.
Memperjuangkannya di situ.
Yang kedua adalah mengkoreksi semua tindakan yang dilakukan oleh pemerintah kan.
Oleh karena itu mereka harus selalu bertengkar bertengkar.
Kalau nggak bertengkar sama mereka, ya bertengkar dengan pemerintah.
Bagi saya sih biasa biasa saja.
Kalau pertengkaran-pertengkaran begitu.
Yang dinamakan harmoni itu bukan begitu menurut saya.
Yang namakan harmoni itu.
Kalau udah jelas pemenangnya sudah hormati.
Jadi jangan lagi otak atik lagi kan.
Udah jelas lah.
Ya kan misalnya pemenangnya kita mengatakan kursi terbanyak itu adalah ketua DPR.
Serahkan ke dia.
Jadi jangan lagi main ke sana ke mana.
Itu yang kita sebut dengan harmoni.
Nah, setiap orang berfungsi sesuai dengan fungsinya masing masing.
Kalau saya oposisi, saya akan berfungsi sebagai oposisi.
Macam macam dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itulah.
Di beberapa kesempatan saya mengatakan.
Justru saya melihat yang paling tempat, apa namanya itu ya, pimpinan DPR itu cukup dua.
Nggak perlu banyak.
Satu adalah unsur pimpinan yang mewakili DPR, lembaganya.
Dan satu unsur pimpinan yang mewakili DPD lembaganya.
Ya itu karena tugas mereka juga.
Pimpinan ini kan sederhana saja kan.
Membuka sidang, menutup sidang.
Kan udah paling jauh kan cuma jurubicara.
Jangankan ketua MPR.
Ketua DPR nya aja tugas dan kewenangannya kan cuma itu kan.
Paling jauh dia jadi ketua BWRT kan.
Di luar itu nggak ada.
Kalau MPR? Ya enggak juga.
Harus ada anggota.
Maksud saya kalau kewenangan.
ada ketua nggak ada anggota
Ya, tentu.
harus ada anggota
Maksud saya kewenangan DPR itu dan MPR udah diatur undang undang begitu.
Nah, kalau cuma kewenangannya begitu, ngapain kita punya
Lebih dari itu yang saya mengatakan harus diingat bahwa MPR itu adalah penyatuan, mungkin nggak tepat bahasanya, apalah gitu.
Tapi itu kan sebenarnya di ruang di mana DPR bertemu dengan DPD untuk membahas nasib bangsa.
Kan kira kira gitu.
Pikiran yang ada di DPR itu sejatinya selesai begitu masuk di MPR.
Karena yang berhadapan hadapan dengan DPR itu nanti bukan sesama praksi, itu bayangannya.
Tapi mereka berhadapan hadapan dengan dpd.
Kan kira kira gitu loh.
Oleh karena itu cukup satu diwakili oleh DPR, satu diwakili MPR.
Oke, lebih ekstrim lagi.
Satu-satu lebih ekstrim lagi. Satu-satu. Anggota. Oke, baik. Tetap harus. Bukan.
harus ada anggota
harus ada anggota
Pasti ada anggota.
yang kita sebutkan ini adalah unsur pimpinan
Pimpinan itu cukup dua.
Satu yang mewakili pimpinan DPR, satu yang mewakili pimpinan.
Sidang pertama dibuka oleh MPR, kan kira-kira sidang kedua dibuka oleh DPD.
Oke, oke, begini sekarang.
Kalau misalnya ini sampai goal, kalau misalnya ini sampai goal.
Kemudian artinya revisi Undang Undang MD 3 dong.
Ya udah.
Ya kan, pasti.
Bagaimana pertanggungjawabannya kepada rakyat, Mbak Irma, kira-kira? Karena
Banyak tunggakan undang-undang yang belum.
Tapi sekarang justru fokus untuk kepentingan kelompok masing-masing.
Itu kan agak aneh dan mungkin agak malu kemudian di mata masyarakat.
Nanti kita jawab setelah.
tetap di cnn indonesia prime news
udah malu urut dodge itu ilmu

iya udah cukup lama
masa sejauh ini
sampai jumpa lagi
oke jadi kalian pernah nonton kayak gimana kalau potensial agree ya untuk indonesian

Namanya Undang-Undang MD3. Tadi.

apa apaan gelange itu ya

2014 yang lalu kan. Udah disepakati begini dalam 3 bulan.
Aturan itu bisa dirubah dengan cepat. Tapi gimana nanti? 2018 begitu juga kan. Itu makanya. Bagaimanapun kan ada apa ya? Banyak.
Kemudian tunggakan undang-undang, tapi kemudian rakyat akan kemudian melihatnya ya kalau buat.
Kepentingan mereka cepet lah, tapi buat kita-kita sih enggak kan. Tapi bisa saja kan melihatnya begitu. Makanya Nasdem ingin.
Selalu ingin mengatakan ya, saya mengatakan secara tegas. MD3 ini lebih banyak dibuat untuk
Kepentingan parlemen, bukan untuk kepentingan rakyat. Saya akan bilang begitu. Oke, karena memang.
Itu statement saya loh. Teknis begitu, memang begitu.
Peruntukannya. Maka kemudian karena ini lebih banyak untuk kepentingan parlemen, ya.
Nasdem maunya kembali ke Undang-Undang Dasar 1945. Nggak ada itu yang namanya amandemen.
Terbatas itu kan karena ini sebenarnya udang dibalik rempeyek. Maka kemudian dibuatlah 10.
10 kursi ini tadi. Oke. Nah, kalau itu yang dilakukan pasti kita tolak. Kalau artinya.
Gini loh, yang bikin saya malu terus terang ya, yang bikin kami malu begini.
Kalau kami nggak dikasih jabatan, kami ribut. Ya, ini negara ini kami ributin, kan gitu. Ini negara.
Ini kita bikin ribut loh. Tapi kalau kami dikasih 10, kita akan sama-sama guyup. Memalukan. Menurut saya.
Itu memalukan kalau alasannya itu. Maka tadi saya secara tegas mengatakan catatan kami.
Kalaupun ternyata besok ini jadi, yang pertama yang harus disampaikan ke publik adalah.
Ya, bahwa kami punya komitmen mengawal persatuan dan kesatuan bangsa ini ke depan ya, untuk.
Menarik kembali benang-benang yang sudah terkoyak-koyak dalam persatuan dan kesatuan bangsa kemarin dengan dari.
Dari politik identitas itu, Bang. Karena itu akar permasalahan kita nih sekarang kocar kacir.
Dan itu harus disepakati. Jangan sampai kemudian nanti itu itu lagi yang digunakan.
Mbak Irma, itu kan bisa saja lip service doang. Saya pakai lagi loh itu.
Kalau saya nggak dapat kursi, saya gunain lagi loh itu.
Kan akhirnya gitu lagi.
Nah, itu yang harus kita hindari.
Bisa percaya nih dengan parlemen.
Kan sehari ini, Bang.
Mohon maaf ya, saya sebagai anggota DPR pun malu loh.
Karena publik nggak percaya.
Sama parlemen itu publik nggak percaya.
Kenapa nggak percaya? Itu tadi.
Karena nggak pernah konsisten.
Untuk melakukan kerja kerja.
Politik untuk rakyat.
Lebih banyak untuk kepentingan kepentingan partai politik.
Hampir semua partai politik.
Tapi tidak ada satu paket pun.
Yang sudah berani dideklar.
Even koalisi yang kemarin.
Misalnya di koalisi mendukung Pak.
Tidak ada juga yang bisa.
Oke, udah selesai.
Ya kan kita ini kita dorong ini paketnya ini ketua ini.
Wakil ketua sekian sekian sekian orangnya ini.
Nggak ada juga.
Artinya ini lebih complicated.
Saya mau mengatakan situasinya seperti ini.
Maaf, ini keliru nih. Sebenarnya bukan nggak ada.
Mana declare?
Belum di declare, oke. Belum juga orang ada satu partai yang bisa.
Kalau belum itu jangan dibilang nggak ada.
Mbak, ada satu partai.
Pendukung Pak Jokowi bilang.
Siap satu paket dengan Partai Gerindra.
Kok gitu loh.
Nah, kami tidak membicarakan.
Kalau saya tidak bicara Partai Gerindra.
Dalam masalah ini.
Artinya kan kalau Mbak bilang.
Bawahi dong ya, kami tidak bicara soal.
Kepentingan Partai Gerindra saja atau apa?
Kalau saya bilang satu partai sudah selesai.
Dengan komposisi 1-4 dan lain sebagainya.
Kompak misalnya teman-teman koalisi yang lama.
Di satu paket.
Ini masih ada kok.
Satu partai Mestinya wacana ini.
Komunikasi bahkan banyak sekali gitu loh.
Abaikan begitu saja.
Hampir semua partai mendeklar ingin pimpinan DPR.
Bukan soal gengsi gengsian juga kok.
Kita nggak memandang.
Orang yang menginginkan posisi.
Wakil ketua MPR partai serendah itu.
Hanya berebut jabatan demi.
Apa namanya, protokoler dan lain sebagainya.
Enggak juga dong.
Itu juga pasti.
Didorong pada adanya tanggung jawab.
Keberadaan mereka di MPR dengan.
Memiliki posisi posisi di wakil ketua dan di ketua.
Kurang lebih seperti itu.
Kembali ke saya bilang tadi.
Di mana sih mudorotnya?
Apa sih mudaratnya?
Selain asumsi, prasangka, praduga.
Bib, salah ini.
Nggak ada yang berasumsi.
Berprasangka praduga tuh enggak.
Rakyat ini kan punya hak loh. Haknya hak.
Rakyat ini punya hak loh ya.
Karena kalian itu kita itu digaji oleh mas oleh rakyat.
Mudaratnya di mana?
Mengambil hak rakyatnya di mana?
Mudorotnya itu ketika Anda bilang tadi.
Mudorotnya itu ketika Anda bilang tadi.
Mudaratnya itu ketika Habibur.
nggak ada mudorotnya
Oh enggak, enggak sampai situ.
Makanya jangan dipotong.
Supaya nggak ribut.
Agar bisa menyelesaikan agenda agenda kebangsaan.
Jangan sepragmatis itu menilai orang. Enggak.
Juga, salah juga.
Ketika Habib tadi bilang.
Semua partai itu pengen loh.
Jadi pemimpin, jadi pimpinan apa namanya?
Hampir semua. Hampir semua ya, bukan semua loh ya.
Ada, hampir semua.
Partai A pengen, ketua kami yakin.
Nasdem itu tahu diri kok.
Dia pemenang nomor.
Kita tahu diri.
Karena kita tahu.
Kita tahu diri gitu loh.
Jadi kalau itu dikatakan bahwa.
Itu menjadi bagian dari semua partai kepingin.
Itu nggak juga.
Bung Rey, apa mudaratnya? Tadi terpotong.
Kalau saya sih sudah jelaskan.
Cuma kan tidak dalam bahasa moderatnya adalah.
Satu, dua, tiga kan.
Pertama, mudarat pertama itu karena.
Nggak melihat manfaatnya.
Kalau nggak ada apa-apanya.
Kan itu moderat.
Kita membuat sesuatu yang kita nggak lihat.
Nah, yang kedua adalah soal.
Ini akan mengubah struktur kelembagaan kita.
Itu saya sebutkan.
Kalau nanti unsur pimpinan MPR itu 10.
Itu berbanding satu dengan dpd.
Mestinya ada unsur ke.
Kalau berapa yang paling adil ya?
Bisa 5 berbanding 1.
Tapi kalau 10 berbanding 1.
Itu jelas nggak adil.
Kira-kira gitu tuh.
Juga harus tambah lagi dari dpd nya.
Misalnya tiga misalnya.
Dan Anda melihat bisa saja DPD meminta ini.
Ingat, harus diingat.
MPR ini bukanlah perwujudan ansih DPR.
Dia juga perwujudan dari DPD.
Oleh karena itu yang disebut dengan musyawarah.
Satu mewakili orang.
Satu mewakili daerah.
Satu mewakili orang.
Satu mewakili tanah.
Kan kira kira gitu tuh.
Nah, dua ini bersepakat untuk membentuk apa yang disebut dengan.
Imajinasi atau arah tentang bangsa kita.
Tapi kalau udah komposisinya mewakili DPR.
Ya, MPR itu fungsinya di apa?
Itu yang saya sebutkan tadi kan.
Nah, itu dilihat dari unsur pimpinan saja.
Nah, yang kedua, kalau soal harmoni itu.
Jangan dibicara di MPR-nya.
Karena MPR itu tidak mendata soal DPR.
Dalam pengertian praksi.
MPR itu adalah berbicara tentang lembaga yang namanya DPR.
Berbicara tentang lembaganya dpd.
Oleh karena itu saya bilang cukup pimpinannya dua saja.
Yang mewakili satu dari DPR.
Yang mewakili satu dari dpd.
Kan kira-kira gitu.
Kalau mau berbicara harmoni.
Kalian bicara saya di DPR.
Kalau kalian mau ribut ributan supaya nggak ada ribut soal bagi bagi kuasa.
Udahlah 10 unsur pimpinan DPR.
Fraksi DPR itu semuanya pimpinan.
Tapi jangan ke MPR-nya, kan kira-kira gitu.
Apa yang kita sebut dengan harmoni dan powerful.
Kalau mereka pimpinan di dalam.
Di dalam apa istilahnya itu ya.
Bisa ditambahkan kewenangannya.
Misalnya secara ex officio menjadi unsur pimpinan di dalam setiap komisi.
Yang kebetulan komisinya kita juga ada 10.
Kan misalnya begitu tuh.
bisa lah lebih banyak gunanya

Kalau mereka jadi pimpinan di DPR dibanding pimpinan di MPR.
Kan kira yang bersidangnya juga.
Kira-kira gitu.
Itu udah paling sering.
Nah, itu yang saya sebut tadi.
Dalam kerangka itulah yang saya sebut.
Dengan begitu saya tidak melihat manfaat.
Kalau cuma harmoni.
Kalian atur saja di DPR-nya.
Kalian bersepakat jangan lima tapi 10.
Misalnya kan begitu.
Meskipun saya pribadi juga melihat lima pimpinan DPR itu juga apa sih gunanya.
Aja menurut saya pimpinan DPR itu juga pasti agak berbeda.
Satu lagi, Put.
Kemudian amandemen undang-undang ini tadi jadi dilakukan.
Kemudian GBHN dibikin.
Kemudian MPR menjadi lembaga tinggi negara yang bisa mengimpeach presiden kan.
Ini 10 partai ini.
10 kursi ini tadi.
Ini nggak mungkin juga nggak ribut loh.
Makanya kita mengatakan tadi.
Kalau ribut itu.
makanya saya bilang kembali ke undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Sedekat apa sih kita sebenarnya dengan rencana penambahan kursi ini?
Kalau misalnya pembicaraan yang terjadi di DPR sekarang.
Kalau sekarang kita cuma baca di media juga. Dan
Atau antar partai politik nih negosiasinya antar partai politik.
Saya tadi berita paket di CNN.
Kata Pak Hidayat kan sudah ketemu semua.
Tadi tinggal dirumuskan matang.
Kalau nggak salah di akhir Agustus ada keputusan.
Termasuk beberapa yang bertemu dengan Gerindra.
Yang mungkin menawarkan paket-paket itu juga ada?
Ya, saya pikir begitu.
Saya satu orang ya.
Saya orang yang nggak mau menganggap remeh semua hal.
Termasuk soal harmoni tadi.
Harmoni bahkan di tingkatan MPR.
Ya, itu dibantah atau tidak?
Pasti berkaitan dengan kinerja.
Pasti berkaitan dengan kinerja.
Dalam konteks kinerja jangka panjang.
Maupun kinerja jangka pendek gitu.
Apa yang akan kita hadapi bulan-bulan ini misalnya.
Nggak bisa diabaikan gitu loh.
Jadi manfaatnya banyak sekali kalau Bung Ray bilang nggak ada manfaatnya.
Saya lihat manfaatnya besar sekali.
Dengan ya dengan.
Nah, dulu.
Jadi dengan apa namanya kita nggak berebut-rebut.
Paket dan lain sebagainya.
Banyak hal yang lebih penting yang bisa kita bicarakan.
Yang bisa kita selesaikan.
saya pikir itu
Kita udah menyebutkan tadi.
DPR itu tidak merancang aturan.
Dia hanya berkaitan dengan.
Amandemen terhadap undang.
Ini kan bulat.
kira kira yang mulai
MPR memang nggak merancang aturan.
Yang merancang DPR.
Orangnya Habibur Rahman juga sebagian besar.
Ya kan, walaupun ada DPD juga.
Akan berimbas juga ke DPR gitu loh.
Jadi suasana batin itu sama.
Yang mungkin sekian persen.
Sebagian besar sama.
Oke, tapi sekarang gini, kalau
Jangan dipisahkan DPR dengan MPR. Gitu.
Makanya saya mengatakan kalau.
Nggak usah di MPR-nya, DPR-nya.
Sebenarnya ini kan soal.
Ini sebenarnya soal 2024 juga.
Ya, soal bagaimana kemudian.
yang dua ribu sembilan belas aja belum dilantik mbak
Loh, belum dilantik aja udah saling.
Belum dilantik ngomong.
Belum dilantik sudah saling ketemu.
Ngomongin nanti dekat-dekat saya ya.
itu kan orang orang menilainya juga
Kemudian kan jadi macam-macam.
Ibu Mega bilang begitu.
Nah, ini kan nggak bisa kita abaikan juga. Gitu.
Itu Surya Paloh ketemu sama empat ini.
itu juga kemudian dikaitkan dengan dua ribu dua puluh empat
Itu nggak bisa terbantahkan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Yang mau diamandemen secara terbatas ini.
Ada kaitan loh dengan yang 10 kursi ini.
itu aja udah
Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Bung Rey, terima kasih.
Bung Rey, terima kasih.
Mbak Irma, terima kasih.
Bang Habibur Rahman, terima kasih banyak.
Kalau kayak yang asli setuju.
Prabowo ngomong begitu.
Masih belum selesai nih, Pak Bernard.
Kita CNN Indonesia Prime News kembali.
oke kembali setelah ini
tetap bersama kami
Bersama kami.